Mau lari ke mana lagi tuh?
Ngapain lu dari tadi lari-larian terus?
Lu cantik banget.
Kemarin itu dia sempat nebak.
Mau dikasih jam tangan, Beb.
Beb nanti ceritain yo.
Ayo kita berangkat ke sekolah.
Ini taruh dulu robot-robotnya.
Jangan lupa dibawa topinya.
Kita pakai sepatu ya.
Jadi kapan bisa dikirim, Pak?
Bapak ajukan proposal dulu.
Setelah disetujui, baru Bapak bisa kirim.
Berapa hari, Pak?
Biasanya 2 atau 3 hari, Pak.
Ini Pak, sisa sampelnya.
Mau nambah, Pak?
Oh enggak, udah ini aja.

Oh, makasih ya.
Kamu baik banget.
Mak cari ambo.
Masuk, kita ngobrol di dalam.
Cowok yang kemarin?
Stres deh kayaknya.
Gue ke gedung A duluan ya.
Selamat pagi Pak Ade Pirlambang.
Lagi meeting ya?
Mana sih itu cewek?
Ngapain dia dari tadi lari-larian terus?
Mau lari ke mana lagi tuh?
Ngapain lu dari tadi lari-larian terus?
Lu cantik banget.
stres lu ya
Iya.
Kemarin.
awal yang doang
Bisnis.
Udah di situ aja, nggak usah deket-deket gue.
Begini, Mak, suami Ambo Huda Hafiz bilang ramuan emak bisa dijual online.
Diiklanin. Gue nggak percaya.
Itu si Albert pernah janji mau iklanin kamar gue.
Ternyata sampai sekarang nggak jelas urusannya.
Bukan diiklanin, Mak, tapi jualan lewat online.
Kata udah habis, Ambo ambil barang dari emak. Nanti Ambo yang jual.
Terus gue dibayarnya kapan?
Nah, kalau barang gua nggak laku?
Nanti kalau barangnya nggak laku itu urusan lu ya. Gua nggak balikin duitnya.